Berikutnya, saudara, dituding meminta sejumlah martabak kepada pedagang usai sosialisasi larangan parkir.
Anggota Dishub Kota Medan lapor ke polisi.
Dalam video yang berdurasi 1 menit ini dinarasikan petugas Dishub Medan meminta sejumlah martabak kepada pedagang.
Padahal menurut Kadishub, petugas sedang melakukan sosialisasi dan menempelkan stiker larangan parkir di trotoar.
Rasa nama baiknya dicemarkan, anggota Dishub Kota Medan yang dituduh meminta martabak pun telah melaporkan perekam ke polisi.
Manakala memang itu terbukti personil saya melakukan hal yang sehina itu.
Dengan meminta-minta menjualkan institusi, saya jamin hari itu juga akan saya pecat.